Belakangan ini, wisata ke Turki menjadi sorotan masyarakat Indonesia.
Mulai dari pesohor yang berlibur ke sana hingga.
Pergi ke Kapadokia itu impian aku, Mas.
Berjalan-jalan ke Turki ternyata jadi impian sejumlah orang, termasuk orang Indonesia.
Tapi, mengapa di masa pandemi Turki masih tetap ramai wisatawan?
Jadi sehingga pada saat border-border lain masih tutup.
Negara Turki ini sudah membuka bordernya duluan.
Dan membuka jalan untuk warga negara Indonesia untuk datang berkunjung ke sana.
Ya, Turki sudah membuka negaranya sejak pertengahan Juni tahun 2020.
Salah satunya orang berlibur ke Turki pun juga karena satu dengan budgetnya.
Sangat terjangkau untuk pergi ke Turki.
Kalau misalkan warga negara Indonesia gitu untuk berlibur ke Turki.
Sebenarnya hanya membutuhkan budget sekitar 10 juta, 10 juta aja gitu kan.
Mereka maka bisa pergi ke Turki, berkunjung ke Turki selama kurang lebih 10 hari.
Dan itu sebenarnya sudah include semuanya, kurang lebih ya, Mbak.
Maka tak heran jika pemerintah mereka menerapkan sejumlah kebijakan khusus.
Khusus untuk memastikan sektor ini tetap hidup selama pandemi.

Introduced our Healthy 2.
Tourism certification program quickly, which
And it's a key factor for safe
Travel and
For safe accommodation. Even after the pandemic,
Ends, we will continue to implement our Safe Tourism Certification.
Program. To attract more visitors, we develop and promote our
Tangible and intangible natural, cultural, and man-made heritage assets.
Increase the rate of tourism investments and raise the quality of service with our strong communication and marketing activities worldwide.
Walau demikian, dalam seminggu terakhir,
Angka kasus positif COVID-19 di Turki mencapai rerata 60 ribu kasus per hari.
Menurut data dari Kementerian Kesehatan Indonesia,
Turki menjadi salah satu negara penyumbang varian Omikron di antara warga Indonesia yang terpapar.
Setelah melakukan perjalanan ke luar negeri.
Namun hingga saat ini, pemerintah Indonesia belum melarang kedatangan dari Turki.
menurut data dari insikap kemungkinan ini akan menjadi satu dari dua negara yang akan menangani covid sembilan belas di antara warga indonesia yang terpapar
menurut data dari insikap kemungkinan ini akan menjadi satu dari dua negara yang akan menangani covid sembilan belas di antara warga indonesia yang terpapar

3,5 kali lipat lebih banyak jika dibandingkan dengan kunjungan Wisman ke Indonesia di tahun yang sama.
Dengan jumlah kunjungan hanya 16 juta orang saja.
Namun perlahan pada tahun 2021 angka ini kemudian naik.
Dan sepanjang 2021, Turki menerima lebih dari 29 juta orang.
Kunjungan wisatawan mancanegara dan pemasukan mereka dari sektor pariwisata mencapai 486 triliun rupiah.
Di masa pandemi, pemerintah Turki juga melakukan promosi besar-besaran agar orang mau berkunjung ke negara mereka.
Termasuk mengundang sejumlah influencer.
Serta gambaran keindahan inilah yang turut mendorong minat berwisata ke Turki walau pandemi belum.
tim liputan beri dukungan di kolom komentar di bawah ini untuk mengetahui lebih dari seratus juta orang yang menangani covid sembilan belas di antara warga indonesia yang tersebut mencapai empat ratus delapan puluh enam triliun rupiah